Umat Islam masih harus merayakan hari kemenangan di tengah pandemi.
Meski di tengah keterbatasan lantas bukan berarti mengurangi makna Idul Fitri.
Masyarakat tetap dapat menjalin silaturahmi di hari yang fitri dengan tetap menjaga dan membatasi diri.
Lalu bagaimana memaknai Idul Fitri di tengah situasi yang masih harus serba beradaptasi?
Bergabung Ustadz Nur Maulana.
Assalamualaikum Ustadz, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Sehat ya Pak Ustadz ya.
Jadi kita udah takbiran nih ya. Udah malam hari ini udah takbiran, alhamdulillah setelah satu bulan berpuasa ya.
Pak Ustadz, ini kan Idul Fitri merupakan hari kemenangan batin ya.
Setelah berpuasa satu bulan penuh menjalankan ibadah di bulan suci Ramadan.
Nah, kemenangan itu kan kita merasakannya harusnya di hati, jadi bukan dalam bentuk ekspresi.
Tapi di kondisi yang sekarang bagaimana sih kita harus memaknai hari kemenangan ini, Pak Ustadz? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Akbar walillahilham. Satu bentuk pujian dan rasa syukur kita benar. Ini kemenangan batin yang harus kita rasakan bahwa sebenarnya kalau berbicara tentang Lebaran, Lebaran itu lebur, Lebaran itu buka lebar-lebar pintu maaf, Lebaran itu memaknai.
Tapi dalam hal ini kemungkinan banyak orang berkata, gimana lebaran kita ini? Maka ketika kita berlebaran di masa
Pandemi ini, maka syarat yang harus kita lakukan adalah memenuhi ketentuan protokol kesehatan yang sudah dicanamkan oleh pemerintah.
Dan ditetapkan juga oleh Majelis Ulama Indonesia.
Bagaimana aturan-aturan dalam la darara wa la dirara.
Jangan sampai kita membahayakan diri, memaksakan untuk melakukan hal yang sunnah.
Karena gini, mohon maaf tanpa menggurui, hanya menyampaikan ini.
Id, Lebaran itu bagaimana kita ungkapkan.
Tapi sebenarnya pada diri kita sendiri.
Jadi kemenangan itu ketika ditanya dua sahabat.
Abdullah bin Abbas dan Sayyidina Ali.
Berkaitan dengan Lebaran.
Sebenarnya kemenangan itu bagaimana bisa memenangkan jiwa kita.
Di 11 bulan ke depannya.
Nah, kalaupun dalam hal ini.
Kita akan menjalankan salat Id.
Lakukanlah sesuai protokol kesehatan.
Kalau memang di masjid tidak bisa atau di lapangan tidak bisa.
Berarti kita harus kembali lagi ke rumah.
Namun ada beberapa masjid yang juga sudah kebuka.
Saya rasa pahala kita di Lebaran tahun ini.
2 tahun kemarin juga seperti itu.
Maka kualitas ibadah kita 3 kali lipat.
Karena kesabaran menjalankan perintah Allah.
Kesabaran menjauhi larangan Allah.
Dan yang ketiga, kesabaran dalam diuji oleh Allah.
Jadi kita diuji oleh Allah.
Jadi ini adalah kesabaran kita tiga kali.
Jadi kalau memang tidak bisa sholat di lapangan atau
Kita kembali lagi ke rumah.
Sesuai protokol kesehatan.
Dan dalam hal ini ketentuan untuk salat idnya pakai khutbah.
Dua khutbah, kemudian dua rakaat salat Id itu.
Jadi diawali dengan dua rakaat salat Id, kemudian khutbah.
Kalaupun ada khutbah.
Alhamdulillah, kalau tidak sempat.
Ya, menyampaikan nasihat kepada keluarga.
Dalam hal ini.
Karena keinginan kita itu pun tercapai.
Karena ada keinginan.
Niat itu sudah sampai.
Jaminan untuk berlebaran itu sudah sampai.
Dan dari sisi ini juga kita mengamalkan yakni protokol kesehatan.
Tapi ingat juga kita mentaati atiullah.
Dan juga menjaga jiwa kita.
Dan mungkin kita berkata aku sehat.
Tapi bagaimana dengan orang-orang di sekitar kita?
Jadi terima kasih banyak kepada Majelis Ulama Indonesia.
Yang dalam hal ini MUI.
Yang memberikan tuntunan.
Dalam artian tidak sanggup untuk menjalankan khutbahnya.
Maka kita menjalankan sesuai dengan salat itu rakaat.
Rakaat pertama 7 kali takbir.
Rakaat kedua lima kali takbir.
Nah, kalau ditanya tadi Tiffany bahwa.
Menyikapi dengan Lebaran yang saat ini.
Maka nilai lebaran kita itu 3 kali lipat dibanding lebaran tanpa pandemi.
Intinya walaupun kita tidak bisa pulang ke kampung halaman.
Tidak bisa sungkeman secara langsung.
Tidak bisa berjabat tangan secara langsung.
Tidak mengurangi makna Idul Fitri sama sekali ya.
Sangat-sangat tidak mengurangi makna Idul Fitri.
Karena Idul Fitri itu Lebaran.
Lebaran itu di mana kita boleh makan.
Walaupun di Indonesia itu kan ada empat tradisi.
Ada empat tradisi.
Yang pertama baju baru.
Yang kedua adalah makan-makan.
Yang ketiga angpau.
Yang keempat adalah itu mudik.
Dan ini sebenarnya makna ini.
Mudik ini adalah silaturahmi.
Dan alhamdulillah ini kan bisa aja.
Kayak sekarang ini mungkin saya tidak bisa datang ke studio karena protokol kesehatan.
Jadi ini aman kok. Jadi
Kita diajar, dididik untuk bersilaturahmi.
Allah tidak menguji hambanya di atas kemampuannya.
Dan Allah tahu, hambaku tahun ini mampu menjalaninya.
Jadi Allah tidak.
Yukallifulahu nafsan illa wus'aha.
Dan ini berdasarkan kemampuan kita.
Jadi ibaratnya silaturahmi itu bisa diucapkan lewat handphone.
Lewat alat komunikasi.
Sekarang teknologi intinya mempermudah ya.
Intinya silaturahmi tetap berjalan. Baik.
Ustadz, terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Buat semuanya ya. Mohon maaf lahir batin.
Besok kita makan makan virtual aja.
Izin ya Tiffany, aku salam sama keluarga saya di Makassar ya.
Iya, buat keluarganya Pak Ustadz di Makassar.
Malah decek-decek gitu.
Maladdampe'ka.
De ulle lisu Juppandang.
Pammopporangko kodi, tena kulle motere' ri Ujung Pandang.
Karena saya lagi ya mengikuti aturan.
Insya Allah nanti saya jadwalkan untuk balik ke Makassar.
CNN yang luar biasa.
Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Silaturahmi dengan keluarga di Makassar ya lagi nonton, Masya Allah.
Selamat malam Pak Ustadz.